Kabar duka datang dari Bandung, Jawa Barat.
Ronald Dikin, pria asal Bandung yang dikenal karena kemiripannya dengan legenda sepak bola Brazil,
Ronaldinho menghembuskan nafas terakhirnya pada Selasa sore.
Pria dengan nama asli Sodikin ini meninggal karena mengalami komplikasi infeksi paru-paru dan juga lambung.
Ronald Dikin menghembuskan nafas terakhirnya pada Selasa sore pukul 15.05 waktu Indonesia Barat.
Di Rumah Sakit Al Ihsan, Baleendah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya, Sodikin sempat dirawat secara intensif selama 2 hari 2 malam.
Akibat penyakit radang tenggorokan yang diderita selama 2 bulan terakhir.
Ronald Dikin sempat tenar.
Dan muncul di acara televisi, bahkan hingga ke luar negeri.
Karena mirip dengan bintang sepak bola asal Brazil, Ronaldinho.
Ronald Deakin juga pernah menjadi pemberitaan beberapa media asing.
Setelah fotonya diunggah oleh legenda Italia Fabio Cannavaro di Twitter pribadinya.
Pria yang pernah bertemu dengan sejumlah bintang sepak bola dunia ini.
Menghembuskan nafas terakhirnya karena mengalami komplikasi infeksi paru-paru dan lambung.
Kemarin terakhir diagnosa dari para dokter yang merawatnya.
Ini katanya masih dalam intensif, masih diagnosa analisa.
Kalau udah pastinya mah dari radang tenggorokan. Radang tenggorokan.
Ini karena pengobatannya kurang tindak lanjut ya, kurang cepat.
Dia merembetlah ke ini, ke dalam, ke lambung, lambung.
Ronaldikin wafat meninggalkan satu istri dan tiga anak.
Yang duduk di bangku SD, SMP, dan SMA.
Hingga Selasa malam, jenazah Ronaldi Kin masih disemayamkan di rumah duka.
Rencananya jenazah Sodikin akan dikebumikan di TPU di dekat rumahnya.
Di kawasan Desa Langonsari, Rabu pagi.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.